Saya sih sebenarnya lagi nyari sipur, Pak.
Dia stres lagi, saya ngeri kumat.
Kalau begitu ke pangkalannya sambil nyari Mas Pur aja.
Tis, gue tadi ke warung Pomumun.
Omongan gue belum kelar, main potong aja.
Jangan marah atuh, Jak.
Jak, kata bapak saya.
Apalagi males ngurusin omongan yang dipotong temennya.
Bakalan jauh rejeki.
Kalau Pur udah bener-bener sembuh mah.
Mudah-mudahan, Tis, buat selamanya.
Ya kan gue yang ngomong mudah-mudahan.
Terima kasih, Kakak.
Tuh kan, Tis, benar.
Sipur udah sembuh.
Pur belum sembuh, Jak.
Di luar. Kalau kamar mandi dalam.
Kalau kamar mandi di dalam 1.700.000 per bulan.
Kalau gitu kamar mandi yang di luar aja.
Kalau kamar mandi di luar 1.500.000.
Ada yang lebih murah nggak, Pak?
Ada, tapi kamar mandi doang, kamarnya nggak ada.

Ajak.
Kita sama-sama nyari. Ya udah dah, kita mencar aja.
Ke kiri, gua ke kanan ya. Saya yang ke kanan.
Baik daripada kiri.
Ini enggak? Enggak. Masa? Udah.
Kalau saya mah cocok. Ya udah, nanti kita ke sini.
Lagi ya, Bu, untuk bayi.
Mereka mencari kontrakan.

Pipih juga kangen sama Mimi.
Saya sih sebenarnya.
Lagi nyari sipur, Pak.
Kalau begitu ke pangkalannya.
Sambil nyari Mas Pur aja.
sepatunya belum pake
Ya udah, karena kita sama-sama bawa penumpang, kita anterin dulu. Betul itu. Ayo, Jak.
Daripada ngelamun, mending minum es dawet aku, cuy.
Kamu ikut aku, cuy.
Berarti kamu sudah waras, cuy.
Ya, Neng.